Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh angkat bicara soal beragam isu politik di tanah air.
Ia menjawab polemik sepak terjang Jaksa Agung hingga isu keretakan hubungannya dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dengan tegas ia membeberkan penolakannya terhadap wacana bergabungnya Gerindra ke gerbong koalisi Jokowi Maruf.
Serta isu mengusung Anies Baswedan pada pemilihan presiden 2024.
Berikut wawancara khusus koresponden Rifana Pratiwi dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Pada pemilu legislatif 2019, partai ini melejit ke top 5 atau peringkat 5 besar partai politik di tanah air.
Dan pekan lalu, sang ketua umum menggagas dua pertemuan politik penting yang sempat menghebohkan jagat politik tanah air.
Apa sebetulnya strategi dari Partai Nasdem selama 5 tahun ke depan dan bagaimana sang ketua umum menanggapi isu-isu politik terkini di tanah air?
Kita akan langsung berbincang dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh.
Terima kasih Pak Surya atas waktunya, apa kabar?
Kabar baik, Rifana. Iya.
Pak Surya, sebelumnya saya mau mengucapkan selamat terlebih dahulu.
Ada dua, selamat ulang tahun dan juga selamat atas perolehan Partai Nasdem.
Yang sekarang ini dari partai tengah ke partai besar.
Mungkin bisa diceritakan strateginya apa, Pak?
Pertama ya terima kasih dulu lah.
Rifana kasih ucapan selamat ya.
Saya pikir sama halnya dengan pemahaman yang lazim dari semua institusi partai-partai politik.
Khususnya pucuk pimpinan partai-partai politik yang ada di negeri kita ini.
Semuanya mengerahkan seluruh daya dan upaya yang dimiliki untuk bisa menghasilkan sesuatu yang optimal.
Ini tidak ada bedanya dengan Nasdem.
Cuman barangkali hal yang wajar sekali, tidak semuanya apa yang kita rencanakan, apa yang kita harapkan, ya, bisa berjalan sesuai dengan harapan itu sendiri.
Saya mensyukurin walaupun Nasdem sendiri sebenarnya masih jauh dari harapan apa yang ingin dicapai.
Tapi sebuah pencapaian daripada hasil pemilu 2019 yang telah kita lalui ini amat sangat patut untuk disyukuri.
Sebetulnya targetnya Pak Surya kalau saya dengar bukan 5 besar, tapi 3 besar.
Itu betul nggak, Pak Surya?
Ya, betul sekali.
Ya, betul sekali.
Itu saya maksudkan dengan ya perencanaan, harapan, Rifana.
Tapi aktualisasi hasil akhir tidak berjalan sebagai apa kita harapkan.
Posisi tawar naik otomatis karena perolehan suara dan juga kursi juga naik.
Bahkan nomor 4, lebih beda satu kursi saja dengan PKB.
Kalau posisi tawar di kabinet, Pak Surya melihatnya apakah juga otomatis
Harus naik juga, Pak?
Mungkin terasa hal yang tidak lazim, Rifana.
Tapi saya katakan ya memang berulang kali kawan-kawan pers menanyakannya.
Ya, mau minta jumlah jatah kursi berapa atau siapa.
Sebenarnya itu hak prerogatif presiden. Ya.
Sejujurnya saya katakan, kita harus membangun suatu pemikiran pemahaman baru ya.
Untuk mengajak masyarakat agar membuang citra yang negatif.
Kepada institusi partai-partai politik ini.
Bahwasanya seakan-akan institusi partai politik ini tidak lagi syarat dengan idealisme.
Tidak sarat dengan cita-cita, tidak sarat dengan nilai-nilai morality.
Tapi syarat hanya dengan pendekatan pragmatisme, transaksional, kekuasaan.
Nah, ini tidak sehat.
Ini yang harus kita perjuangkan.
Artinya kita itu ya semangat kekitaan dari institusi partai-partai politik itu sendiri.
Persepsi masyarakat sekarang ini.
Tidak membesarkan hati kita sebagai institusi partai politik.
Nah, kita harus rubah itu.
Nah, dari mana kita berubah? Pertanyaan berikutnya.
Ya dari kita sendiri.
Dari semua partai-partai yang sudah menyebut berapa kursi itu.
Adalah yang pertama Nasdem ya Pak Surya.
Secara terang-terangan tanpa sungkan dan juga ewoh pekewoh.
Sebetulnya dari seorang Surya Paloh itu berharap dapat berapa kursi menteri sih sebetulnya dari presiden terpilih nantinya?
Jujur saya katakan, saya sudah mempersiapkan apa pun keputusan itu.
Jadi tidak ada angka nominal.
Karena kita tahu ini kita menganut dan terikat pada sistem presidensial.
Di mana hak-hak menentukan itu seluruhnya adalah hak prerogatifnya presiden.
Dan kita juga sudah berulang kali dari start awal saya katakan memberikan dukungan.
Kepada kehadiran Presiden Jokowi sebagai kepala pemerintahan, kepala negara.
Sudah sempat mengobrol mungkin dengan Pak Jokowi soal ini?
Atau mungkin diajak bicara.
karena kalau terjadi hal hal seperti itu
Ke ketua umum partai lainnya sudah diberitahu.
PDIP dapat berapa, Golkar dapat berapa, P3 dapat berapa, PKB dapat berapa.
Nasdem bocorannya.
Mungkin sudah dikasih tahu, Pak.
Masa sih Pak? Masa belum dikasih tahu?
Saya malu sama Rifana kalau saya harus juga bermain-main dengan kalimat kata-kata.
Sama sekali belum, beliau belum menyampaikan.
Sampai detik ini.
Akhirnya yang saya katakan tidak ada itu adalah pada waktu positioning kita wawancara seperti
Saya nggak tahu nanti malam atau besok ya. Oke.
Tapi kalaupun nanti tiba-tiba diminta oleh presiden.
Dan kemarin Presiden sudah menyampaikan ya dalam pertemuan dengan para sekjen koalisi.
Bahwa sudah mulai dipersiapkan nama-nama yang akan disetorkan.
Pak Surya sendiri sudah membuat list atau mungkin portofolio siapa saja yang akan disetorkan ke kabinetnya Pak Jokowi Maruf nantinya?
Begini, kalau kita berharap, katakanlah agar kabinet ini bisa lebih efektif jalannya.
Tentu harapan kita presiden akan bisa menempatkan the right man in the right place.
Orang yang tepat pada posisi yang tepat.
Bukan the right man in the wrong place.
Atau sebaliknya, the wrong man in the right place.
Orang yang salah, tapi tempat yang betul.
Maksud saya adalah kalau kita ditanya.
Presiden menyatakan saya ingin Nasdem mengemban amanat pada portofolio A.
Adakah orang yang memenuhi kualifikasi di portofolio A?
Baru kita akan carikan. Gitu.
Kalau sekarang bagaimana kita mau mencari?
Kita nggak tahu apa yang Presiden akan harapkan dari Nasdem ini.
Ada pos-pos menteri mungkin yang Pak disasar oleh Partai Nasdem, Pak?
Kalau partai-partai lain itu sudah mulai mengkategorisasikan atau mereka menyasar pos-pos menteri.
Kalau dari Nasdem sendiri sudah disasar belum?
Pos apa aja nggak ada masalah gitu.
Ya memang terasa amat berat kalau kita terikat kepada komitmen tadi ya, tanpa syarat.
Tanpa syarat ya Pak ya. Oke.
Kemudian bagaimana seorang Surya Paloh ini melihat kinerja menteri-menterinya di kabinet Pak Jokowi JK saat ini?
Karena kan banyak sekali dari menteri-menteri dari Pak Surya ataupun dari Partai Nasdem ini disorot seperti Pak Enggar.
Di Menteri Perdagangan, kemudian Ibu Siti Nurbaya.
Anda melihat kinerja mereka ini sebetulnya seperti apa sih, Pak Surya?
Sejujurnya saya katakan di atas rata-rata.
Dari apa yang saya alamin dalam perjalanan hidup saya mengenal lembaga-lembaga institusi birokrasi.
Kalau dikasih values nilai, saya katakan di atas rata-rata.
Ada yang cukup memuaskan, ada yang biasa-biasa saja, tapi di atas rata-rata.
Yang biasa-biasa saja yang mana, Pak?
Yang biasa-biasa saja menurut kategori.
Saja yang barangkali ya dia tidak di bawah hal-hal yang di bawah biasa.
Artinya tidak terlalu elegan, excellent, menakjubkan begitu.
Dan itu wajar saya pikir.
Karena pemerintahan Pak Jokowi dengan awal mulanya juga bagaimana mencoba menyesuaikan.
Sebuah sistem kinerja yang kompak di antara sebuah tim kabinet ya, kerja yang ada ya.
Dan itu memang wajar.
Ada beberapa petinggi partai koalisi yang kami temui dan mengatakan bahwa.
Ada laporan terhadap Presiden Jokowi.
Mereka mengeluhkan soal sepak terjang Jaksa Agung, terutama di beberapa pilkada-pilkada.
Bapak pernah mendengar itu tidak?
Saya jujur nggak mendengar.
Artinya itu memalukan sekali kalau itu terjadi.
Tapi kalau itu tidak terjadi dan itu merupakan sesuatu yang sengaja diciptakan.
Sengaja diisukan. Apa sikap kita, Eva?
Membenarkan atau kita barangkali ya harus melempangkannya.
Saya pikir kita harus melempangkan itu.
Paling jelas bahwasanya begitu seorang Prasetyo menjadi Jaksa Agung.
Begitu dia harus diberhentikan dari partai ini.
Untuk menjaga harus ada jarak.
Dia bukan di bawah bayang-bayang partai ini.
Dia jaksa agung yang independen, duduk, tunduk sebagai pembantu presiden.
Jadi menurut Surya Paloh bahwa posisi Jaksa Agung itu lebih baik diisi tetap dari internal kejaksaan.
Dari internal saja atau dari partai politik juga tidak masalah, Pak?
Ya harusnya kenapa harus dikotomi?
Kita bilang kita mau maju, kemudian kita dikotomikan.
Partai politik tidak punya hak, yang punya hak di luar partai politik.
Untuk apa negara ini dengan sistem demokrasi?
Dan ini bukan Jaksa Agung yang pertama.
yang dari pertama
Yang berasal dari background partai politik.
Kita pernah mengalaminya kan, ada Lopa di sana.
Jadi seakan-akan ada ketidak satisfaction dari perspektif apa?
Kalau kinerja, presiden yang menilainya.
Ya, masyarakat boleh saja merasakan.
Tapi kalau saya katakan justru saya anggap relatif saya bersyukurin.
Seorang yang katakanlah alumni Nasdem ini.
Ya, seorang HM Prasetyo.
Bisa melanjutkan kepemimpinan sampai tahap seperti ini.
Karena dengan gegap gempitanya pemberantasan korupsi,
Kalau Jaksa Agungnya juga gegap gemita tiap hari juga berwacana penangkapan korupsi.
Ini ada ketenangan yang saya lihat sedikit.
Ya, upaya-upaya pemberantasan korupsi bagus.
Sudah berjalan dan cukup.
saya pikir tidak ada yang bisa membantahkan cukup berjalan
dan cukup saya pikir tidak ada yang bisa membantahkan cukup berjalan

Isu yang beredar di kalangan kami.
Bahwa Pak Surya sampai datang ke Presiden Jokowi untuk meminta kembali posisi Jaksa Agung.
Itu betul atau tidak, Pak Surya?
Saya begini Eva, tadi saya sudah katakan saya sudah lepaskan.
Kemudian saya datang lagi kepada presiden, meminta posisi.
Logikanya bisa diterima?
Seakan-akan orang seperti saya ini.
Orang yang masih mimpi dan haus dengan kekuasaan.
Seperti itu.
Perjalanan hidup yang saya miliki.
Kemudian nggak ada bedanya saya juga.
Barangkali mengharapkan seluruh aspek pendekatan adalah kekuasaan.
Saya mau merubah image itu.
Kekuasaan kita perlukan.
Tapi tidak kalah pentingnya juga untuk membangun.
Sebuah nilai peradaban.
Yang lebih baik di mana kita tahu.
Batasan apa juga yang tidak pantas gitu.
Termasuk minta-minta menurut saya nggak pantas. Pentingnya juga untuk menjaga soliditas ini.
Bahkan lebih penting menjaga satu soliditas koalisi, ya kan?
Dibandingkan hanya untuk sekedar mengajak.
Kawan, sahabat dari luar.
Barangkali, mari kita bersama. Sebelum kita ajak tentu kita jaga dulu. Itu aja, Mas.
Masalahnya sebenarnya. Pak Surya melihat pertemuan kemarin, selama pekan lalu kan ada pertemuan yang cukup penting dan sebelum.
Juga sudah ada pertemuan di MRT.

Antara Ibu Mega dengan Pak Prabowo, Ibu Mega seperti memberikan lampu hijau sebetulnya Pak Prabowo ataupun Gerindra masuk ke dalam koalisi. Anda termasuk yang setuju tidak sih sebetulnya Gerindra ini masuk ke dalam gerbong koalisinya Pak Jokowi? Yang pasti saya bukan permasalahan setuju atau tidak setuju.
Kalau berbicara koalisi harusnya persetujuan bersama atau penolakan.
Ya kalau ada kesepakatan bersama apa salahnya itu.
Jangan karena saya setuju, dan sementara kawan-kawan tidak setuju, koalisinya yang berantakan.
Saya harus hindarkan itu.
Tidak kalah pentingnya juga untuk menjaga soliditas ini.
Bahkan lebih penting menjaga satu soliditas koalisi, ya kan, dibandingkan hanya untuk sekedar mengajak kawan, sahabat dari luar.
Mari kita bersama.
Sebelum kita ajak tentu kita jaga dulu.
Itu aja masalahnya sebenarnya.
Artinya kalau saya bisa tangkap teman-teman ketua umum partai koalisi lainnya seperti Golkar, PKB dan juga P3.
Sebetulnya tidak begitu setuju dengan masuknya partai lain ke dalam gerbong koalisi Pak Jokowi.
Nah, itu yang harus dielaborasi bersama.
Harus ada barangkali bisa kita duduk dengan tenang.
Kita masing-masing punya argumentasi pikiran.
Apa yang terbaik?
Yang kita mau capai apa?
Baik itu kepentingan bangsa.
Dalam perjalanan negeri ini dan bangsa ini.
Kemudian juga kepentingan daripada masyarakat.
Seterusnya kepentingan partai.
Baru kepentingan pucuk pimpinan partai.
2 hari sebelum pertemuan hari Rabu itu.
Pertemuan bersejarah antara Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Anda menggagas juga beberapa ketua umum partai koalisi datang ke sini.
Cak Imin, kemudian Pak Erlangga dan juga Pak Suharso.
Yang kami dengar, wartawan politik yang mendengar adalah.
Di situ, di dalam pertemuan itu disepakati bahwa
Menolak bertambahnya dengan partai koalisi baru ke dalam koalisinya Pak Jokowi Maruf.
itu betul nggak pak soeharto
Ada pembicaraan ke arah itu.
Memang karena itu tidak direncanakan jauh-jauh hari.
Kita tukar pikiran bagaimana.
Nah, semua sepakat.
Yang kita pentingkan dulu adalah soliditas dulu yang harus kita jaga.
Bicara soal soliditas sebetulnya Pak, mungkin ada kekhawatiran.
Ini yang kami baca ya.
Ada kekhawatiran bahwa kalau melihat setgab koalisi yang dibentuk oleh Pak SBY pada tahun 2009.
Di situ begitu banyak sebetulnya partai politik yang mendukung.
Namun loyalitasnya itu kemudian dipertanyakan.
Banyak yang berakrobat sendiri.
Nah, dari Nasdem sendiri bisa menggaranti bahwa sampai 2024 nantinya loyalitas itu akan tetap terjaga, Pak?
Jawaban yang rasional nggak boleh menggaranti.
Emosional boleh-boleh aja. Kita garanti itu.
Tapi kalau mau bicara pendekatan rasionalitas nggak ada.
Siapa yang mau menggaranti?
Siapa yang menganggap satu sama lain ini?
Katakan Nasdem menganggap kawan-kawan dari partai lain adalah underbow-nya.
Nggak mungkin itu. Ada ekualitas di sini. Ya.
Saya tidak mengebos kepada pucuk pimpinan partai lain.
Dan juga saya bukan bosnya daripada pucuk pimpinan partai-partai lain.
Itu pasti, itu hanya bisa dalam komunikasi yang semuanya harus bisa mencoba untuk mencari banyak kebersamaan.
Nah, di sana ajas resiprokal untuk saling menghargai, menghormati.
Dan kita taruhkan di sana komitmen atas dasar trust, kepercayaan.
Itu menurut saya.
Waktu konferensi pers Pak Surya sempat mengatakan sebagai saudara tua kami mengalah saja dalam paket pimpinan MPR.
Pada realitanya memang akan mengalah menyerahkan itu ke partai-partai.
Kalau saya, itu yang saya masukkan saya sebagai pucuk pimpinan di Nasdem ya.
Nasdem itu apa yang terbaik.
Adik-adik saya kan dia mereka mau berambisi.
Karena itu otoritas saya kalau di partai ini.
Kalau di partai lain saya tidak bisa namakan apa-apa.
Karena saya memiliki otoritas di partai saya.
Kalau ditanya Anda mau kemingin, ah saya ngalah.
Jadi nanti pada paket pimpinan MPR, Nasdem tidak akan ikut paket itu ya Pak ya?
Bukan soal tidak ikut paket.
Ini kan menjadi, Anda bicara soal masalah siapa yang menjadi ketua.
Ya, Ketua MPR.
nassim tidak menarjetkan agar partainya atau representasi partai itu
Menargetkan agar partainya atau representasi partainya untuk menjadi ketua MPR.
Tapi masuk dalam sistem paket itu Nasdem akan tetap masuk?
Ya kalau kawan-kawan menganggap perlu Nasdem, maka masuk.
Kalau Nasdem nggak diperlukan, nggak apa-apa.
Menarik ya Pak ya.
Bahwa sekarang ini kan kita tahu bahwa Gerindra ini sedang mengajukan proposal.
Untuk swasembada pangan dan juga swasembada energi.
Kalau nanti akhirnya Pak Jokowi memberikan restu Gerindra bergabung, sikap Nasdem akan seperti apa, Pak?
Kalau Pak Jokowi udah kasih restu, pilihannya Nasdem.
Dia mesti konsisten nggak untuk komit memberikan dukungan pada Pak Jokowi atau tidak?
Kalau dia masih konsisten, lanjutkan dukungan.
Kalau dia tidak menganggap itu diperlukan lagi, jangan dekat-dekat situ.
Anda melihat harusnya gambaran besar koalisi dan juga oposisi kita itu seperti apa sih, Pak?
Mengalami struggle sebagai satu bangsa dari berbagai persaingan yang kita hadapi dengan bangsa-bangsa lain.
Ini perspektif besar.
Maka bagaimanapun upaya untuk bisa menjaga stabilitas amat sangat menjadi hal yang perlu kita prioritaskan bersama.
Pemerintahan ini harus bisa menjaga jalannya roda administratif pemerintahan.
Sebagai pemerintahan yang solid dan kuat.
Hingga harapan dan trust masyarakat itu lebih bertambah.
Bukan pemerintahan juga yang gamang dalam menghadapi retorika, ya kan?
Dan katakanlah tantangan-tantangan yang ada di dalam perjalanan kehidupan kebangsaan yang kita miliki sekarang ini.
Saya yakin dan percaya, sekali lagi saya pertegas, Presiden Jokowi yang kita dukung ini mempunyai kemampuan untuk menjalankan roda administratif pemerintahan yang solid dan kuat.
Berarti Anda juga menilai bahwa seharusnya dalam sistem demokrasi kita tuh ada check and balances.
Di mana kalau koalisi ini sudah kuat, pemerintah sudah kuat, maka harus ada oposisi yang mengkritik pemerintahan juga posisinya harus cukup kuat gitu Pak Surya.
Saya pikir sebenarnya Anda sudah jawab pertanyaan itu sendiri.
Hanya ingin mempertegas Pak Surya.
Negeri kita memang menganut sistem demokrasi yang sebenarnya ini one man one vote.
Ini kita telah laksanakan. Ya kan?
Dalam perjalanan yang ada ini, kita berkompetisi satu sama lain pada pemilu yang serempak, kemudian memang ada yang menang sebagai pemenang kompetisi, ada juga yang belum beruntung, dia kalah.
Ya kalau atas dasar kesepakatan bersama, katakanlah partai-partai pengusung Jokowi mau merubah format koalisi, apa salahnya?
Kalau ini tidak mengindahkan atau meninggalkan syarat yang mutlak harus dihadirkan, yaitu soliditas itu sendiri, rusak.
Kita ingin capai yang lebih indah, mempertahankan yang ada saja kita tidak mampu.
Akhirnya kita akan lebih setback, mundur ke belakang.
Itu yang diingatkan oleh Nasdem.
Bisa disimpulkan nggak sih Pak sebetulnya ketika kemudian salah satu partai koalisi ataupun partai baru ini masuk ke dalam koalisi, bukan hanya Gerindra ya ataupun partai-partai lainnya, ini bisa dikhawatirkan merusak soliditas koalisi gitu Pak?
Koalisi yang tadinya sudah solid kemudian akan menjadi sakit ataupun tidak solid lagi gitu, Pak?
Kenapa pasti? Kalau itu meninggalkan syarat yang saya katakan tadi.
Penerimaan yang datang dengan ketulusan, keikhlasan, kebesaran hati, itu dulu harus direbut.
Kunci ini harus dibuka.
Karena kalau tiba-tiba masuk tanpa membuka kunci tadi, apa yang terjadi?
Saya pikir kita akan mulai masuk pada.
Suatu suasana kebatinan baru.
Kebatinan baru itu bukan yang membuat kita semakin solid, semakin distrust satu sama lain.
Jadi harus dipisahkan, bukan hanya sekedar menolak atau menerima.
Tidak ada masalah.
Tapi bagaimana pintu penerimaan ini ada partai-partai pengusung dalam koalisi ini.
Ya, tuh kebatinan itu harus dibuka.
Suasananya, dia betul-betul terima.
Bukan atas dasar keterpaksaan.
Oh, ini ada kawan baru masuk.
Atas dasar keterpaksaan, silakan.
Nah, itu berbahaya sekali.
Siapa pun rakyat Indonesia tahu saya ini pendukung Ahok.
Pendukung sungguh-sungguh, nggak bukan hanya pendukung lip service.
Sampai Ahok kalah.
Sekarang Ahok kalah, Anies menang.
Dia gubernur DKI.
Dia barangkali mau ketemu saya.
Pekan lalu ini kemudian menjadi liar, Pak, di media ketika Bapak mengundang bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Pak.
Anies Baswedan di hari yang sama saat Bu Mega ketemu dengan Pak Prabowo.
Saya ingin klarifikasi sebetulnya kepada Pak Surya.
Apakah memang Pak Surya sengaja menyeting pertemuan itu di hari yang sama dengan pertemuan Bu Mega dengan Pak Prabowo?
Ya seperti pertanyaan tadi.
Kalaupun saya jawab apa adanya dengan segala kejujuran hati saya ketika persepsi pendekatannya adalah dalam pendekatan kecurigaan.
Yang harus saya bisa terima.
Sekali lagi saya katakan, memang tidak ada direncanakan pada hari itu bahwasanya itu akan spesial untuk mengkonter pertemuan Mbak Mega dengan Prabowo ya. Saya
Sungguhnya memang betul.
Nggak ada tahu.
Tapi tiba-tiba suasananya, ya saya tengok reaksi pers luar biasa.
Ya, saudara Anies, saya adik saya. Sama dengan Ahok. Orang-orang muda dua-dua ini.
Ada di Ormas Nasional Demokrat yang saya inisiat.
Siapa pun rakyat Indonesia tahu saya ini pendukung Ahok.
Pendukung sungguh-sungguh, nggak bukan hanya pendukung lip service.
Sampai Ahok kalah.
Sekarang Ahok kalah, Anies menang.
Dia barangkali mau ketemu saya.
Akhirnya seperti apa yang kita harapkan.
Jadi kalau memang suasana memang kebatinannya memang ya bukan suasana yang ceria.
Kadang-kadang masalah yang tidak ada masalah juga dibikin masalah gitu.
Saya ingin klarifikasi ya Pak Surya bahwa yang kami dengar saat pertemuan dengan Pak Anies Baswedan, Pak Surya sempat memarahi Mas Anies.
itu betul nggak pak surya
Tapi kalau saya bicara sebagai kakak, berikan saran, itu betul.
Sarannya apa, Pak, kalau boleh tahu?
Kerja lebih optimal.
Dia punya potensi lebih hebat.
Kenapa dia output kinerjanya belum hebat?
Nah, itu boleh dong sebagai kakak.
Saya ada di potensi dia.
Saya juga menyatakan jangan pertambah buruk sangka dari masyarakat.
Seakan-akan Anies itu bukan milik semua kelompok, bukan milik semua golongan.
Itu benar.
Kan dengan latar belakang dia seorang intelektual, akademisi yang hebat itu.
Benar-benar dirasakan milik semua kelompok yang ada di masyarakat kita.
Karena yang saya tahu dia mampu memerankan itu.
Yang saya tahu.
Nah, kalau sebagai kakak tegur adik dalam semangat membangun ya, motivasi diri itu benar, marah dia.
Pak Surya termasuk yang mempertimbangkan Anies Baswedan tidak sih sebetulnya di 2024?
Karena kan itu isunya kemudian menjadi langsung liar, Pak, di media, Pak.
Saya katakan ada potensi.
Itu berarti ada sesuatu yang harus bisa kita lihat.
Tapi kan bukan hanya Anies satu-satunya.
Banyak juga adik-adik kita yang punya potensi.
Yang juga harus mendapatkan perhatian yang sama.
Bayangkan kalau kita tidak melihat potensi yang ada pada seperti saya yang senior ini.
Pada potensi yang ada pada diri adik-adik kita, sayang. Saya mungkin mereka 10 kali lebih hebat dari saya.
Pak, ini di tengah wartawan politik nih beredar informasi bahwa ada keretakan hubungan antara Pak Surya dengan Ibu Mega.
Dan itu terjadi sebetulnya sudah sejak lama.
Sejak beberapa pilkada dan memuncak belakangan ini.
Itu kita ingin klarifikasi, betul nggak sih Pak sebetulnya?
Nggak betul. Saya mengenal Mbak Mega bukan setahun 2 tahun.
Puluhan tahun keluarga itu saya kenal.
Dan saya merasa dekat dengan keluarga itu, termasuk dengan Mbak Mega.
Bahwasanya kami semuanya dalam perjalanan hidup ini tidaklah manusia yang sempurna, itu pasti.
Nggak ada juga di antara kita yang sempurna.
Ada kekurangan, ada kesilapan.
Tapi niat baik tidak pernah luntur.
Saya dekat dengan keluarga Bung Karno itu memang sungguhnya.
Saya menghormati Mbak Mega ya sebagai mbak saya.
Saya bisa ketawa, bisa lucu, bisa diam aja.
Saya pikir Mbak Mega juga itu pada saya.
Sayang sekali hubungan yang sudah terbina begini bagus dalam jalinan sejarah yang panjang.
Apa rupanya? Yang kita cari kan bukan perbedaan.
Nah, itulah hidup, saling isi mengisi.
Saya berharap itu.
Tidak ada perbedaan yang prinsipal yang menyangkut hubungan antara saya dengan Mbak Mega.
Kapan terakhir kali ngobrol dengan Ibu Mega, Pak?
Enggak ada berapa bulan yang lalu.
Oke. Ngobrol berdua aja, Pak. Ya.
Jadi untuk menegaskan bahwa hubungan Pak Surya dengan Ibu Mega itu baik-baik saja.
Tidak retak bahwa ada beberapa sikap ataupun pandangan politik yang berbeda itu biasa ya Pak ya?
Saya, Mbak Mega, Mas To.
Semuanya lah.
Saya merasa dekat, personal satu sama lain putra-putri Bung Karno ini.
Dan saya tidak ada merasa sesuatu yang ini beda apa gitu.
Apalagi menyangkut usia.
Mbak Mega kan usia sama saya.
Mbak Mega lebih senior sedikit.
Kita, ini kan kita bukan romantisme hubungan remaja lagi.
Umur 17-20 tahun.
Nggak ada lah itu.
Jadi sekalian di sini ya Pak ya, mau ini menyampaikan mungkin kapan dong Bu Mega saya diundang makan nasi goreng seperti yang kemarin.
Kamu boleh tanya sama Mbak Mega.
Nanti kita tanya Pak di Kongres Bali.
Tapi Bapak kalau diundang ke Kongres PDIP di Bali tanggal 8, Bapak akan hadir nggak?
Hadir, kalau saya nggak sakit saya hadir lah.
Kalaupun diundang hadir ya Pak?
Oke Pak, kita pengen tanya sebetulnya.
Dalam pandangan seorang Surya Paloh, Pak Prabowo Subianto itu seperti apa sih, Pak?
Ya, Pak Prabowo, saya kenal cukup lama, panjang, puluhan tahun.
Ya, memang tidak intens pertemuan kami.
Tapi masa-masa lalu kami bersama cukup dekat.
Dia seorang yang memang punya banyak potensi kelebihan pada dirinya.
Dia orang yang barangkali dikenal juga cukup dekat dengan pasukan-pasukannya.
Pada waktu dia masih di militer aktif misalnya.
Ya kan, banyak inovasi dari dirinya.
Itu aja yang saya kenal.
Bahwa hubungan Surya Paloh dengan Prabowo tidak semanis ataupun tidak semulus.
Surya Paloh dengan ketua umum-ketua umum partai lainnya.
Pak Surya bisa klarifikasi seperti apa?
Ya memang itu nggak perlu ditanya.
Memang tidak semanis itu memang.
Prabowo di luar Jokowi, saya di dalam Jokowi.
Kompetitor, saya harus hormatin itu.
Tapi saya nggak boleh berharap juga sudah menjadi kompetitor.
Saya di sini di barisan ini mengharapkan kita bisa dekat-dekat. Bagaimana?
Rasanya lebih logik lagi kalau kita berpikir ya sudahlah.
Saling menghormatin saja sudah bagus.
Ya, tidak usah harapkan lebih dekat lebih jauh lagi.
Saling menghormati saya sudah bagus.
Artinya masih terbuka tidak sih kesempatan untuk Nasdem?
Bekerjasama dengan Gerindra di Pilkada, kemudian di Pilpres nanti ya.
Masih ada chance untuk itu, Pak?
Saya pikir salah kalau hanya dengan Gerindra.
Dengan yang lain-lain ke apa?
Ada Gerindra, ada PKS, ada Demokrat, ada PAN.
Buka semua ruang komunikasi.
Jadi kalau kita menganggap ini seakan-akan, ah ini nggak cocok.
Sepanjang masa kita nggak cocok.
Saya pikir itu sudah salah.
Kan ada pepatah menyatakan.
Nggak ada musuh yang abadi itu.
Interestnya yang permanen dalam hidup.
Oke, terima kasih sekali Pak Surya atas waktunya.
Semoga sehat selalu.
Terima kasih sudah menjelaskan dan juga mengklarifikasi beberapa isu politik yang sedang hangat di tanah air, Pak Surya. Oke.
Demikian wawancara saya dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh, Rifana Pratiwi, Jakarta.